Polda Jawa Barat resmi memberhentikan Kompol SC dari jabatannya sebagai Kapolsekta Sukajadi Bandung setelah terbukti memberikan miras kepada mahasiswa Papua di Bandung.
Setelah menjalani pemeriksaan di bidang profesi dan pengamanan Polda Jawa Barat sejak Kamis malam,
Kompol SC resmi diberhentikan dari jabatannya sebagai Kapolsekta Sukajadi Bandung Jumat petang.
Langkah pemberhentian ini dilakukan setelah dalam pemeriksaan Kompol SC terbukti memberikan 2 dus minuman keras.
Kepada mahasiswa di asrama Papua di saat berlangsungnya aksi unjuk rasa damai di kawasan Gedung Sate Bandung Kamis kemarin.
Selain meminta maaf atas kejadian ini, Kapolda Jawa Barat, Rudi Sufahriyadi juga mengaku pemberhentian tersebut dilakukan guna memudahkan proses penyidikan lanjutan.
Sudah periksa anggota Polri-nya dan kita sudah ambil langkah hasil pemeriksaan itu, kita sepakat, saya putuskan bahwa yang bersangkutan kita nonaktifkan dari jabatannya, diganti sambil nunggu perkembangan penyidikan lainnya.